Bentrokan tak terhindarkan di Kampung Pulo, Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Aksi saling lempar batu dan benda-benda lain terjadi saat warga setempat menolak upaya penggusuran yang dilakukan aparat Satpol PP DKI Jakarta.
Pemerintah menganggap kawasan Kampung Pulo dianggap tak lagi layak huni sehingga harus dibenahi.
Saban musim hujan, kawasan yang terletak di bantaran Kali Ciliwung itu selalu dilanda banjir.
Tapi warga berkukuh tak mau beranjak dari sana karena pemerintah dianggap belum memberikan ganti rugi atas propertinya.
Masalahnya, pemerintahan Gubernur Basuki Tjahaja Purnama menilai warga tinggal di atas tanah negara, jadi tak mungkin diberikan kompensasi apa pun.
Kecuali bagi warga yang punya tanah dan bangunan resmi, mereka sudah ditawarkan ganti rugi.
Apalagi demi pembenahan lingkungan itu.
Pemerintah Jakarta tak sekedar menggusur, tapi sudah menyediakan rumah susun Jatinegara Barat yang terletak tak jauh dari sana.
Upaya penggusuran sempat terhambat. Alat berat yang dikerahkan dibakar warga.
Polisi pun menangkap 26 orang karena pembakaran itu.
Di sisi lain, sebanyak 12 orang terluka, termasuk dua anggota Satpol PP.